Tapi kasih tahu dulu ER mau ke mana.
Bukan urusan kamu, jangan pegangin tas Eros.
Akemi mau megangin apa?
Er mau kabur.
Kenapa si Kemet ada di tempat itu ya?
Apa tadi dia ngebuntutin?
Jangan sampai Eros teh curiga.
Terus cerita sama orang tuanya kalau saya ngatur semua ini.
Er mau kabur ke mana?
Er pikir persoalan Er akan selesai ketika pulang nanti.
Bukan karena dihindari.
Tapi karena diselesaikan.
Kamu teh gak tahu apa-apa tentang masalah Eros.
Akemi tahu.
Er tidak mau dijodohkan sama Ajat kan?
Gak usah sok tau ah.
Gak usah ikut campur.
Eros Rosida tidak kabur.
Kabur itu untuk orang lain.
Untuk orang lemah.
Bukan Eros Rosidah.
Apa yang kamu tahu tentang Eros?
Lebih dari yang ER bayangkan.
Maaf, belum muhrim.
Semuanya berantakan. Gara-gara si playboy cap kerupuk itu muncul.
Pasti dia yang gagalin.
Bisa pergi ke mana saja. Pura-pura lupa. Melupakan semua urusan dengan keluarga Ajat. Tapi gimana sama emak? Sama bapak? Emak teh lebih memihak ke Ajat. Lebih memikirkan Ajat daripada Eros. Memangnya emak akan berpihak ke ER setelah ER kabur? Emak malah makin tidak berpihak.
Sekurang-kurangnya emak teh jadi tahu sifat Eros.
Justru dengan kabur ini.
Emak akan makin bingung dengan sikap ER.
Eros baru tahu.
Kalau orang tua Eros.
Nerima banyak bantuan dari keluarganya Ajat.
Ya mungkin karena itu.
Emak pasti melakukan ini karena malu.
Kalau ER kabur.
Semua beban akan dipikul sama emak.
Bagaimana kalau emak dan bapak tidak sanggup?
Putus asa bisa.
Membuat orang berpikiran pendek.
Er mau kehilangan emak.
Aa teh jangan ngomong kayak gitu atuh.
Eros gak mau emak bunuh diri.
Oleh karena itu,
Tidak boleh tidak.
Tempat kita membicarakan masalah.
Adalah orang yang membantu kita menyelesaikannya.
Ayo, Aa Kemi antar.
sayaémentar alasan itu
bagi millet perempuan
kem nepal itu
Saya harus ngasih tahu kalau Eros ninggalin saya.
Terus saya pergi dulu cari montir.
Saya balik lagi, Erosnya udah gak ada di mobil saya.
Padahal bengkelnya deket, Bu.
Cuman sebentar, gak lama.
Terus Erosnya di mana?
Jadi Eros belum pulang.
Berarti saya punya kesempatan.
Buat ngarang cerita sebelum Eros cerita yang sebenarnya.
Pasti ulahnya Kemet.
Eros dibawa si Kemet.
Berhenti.
Sampai sini aja.
Sebentar lagi sampai rumah ER.
Eros teh perginya sama Ajat.
Persoalan Eros tambah berat, A.
Nanti Aa Kemet.
Jelasin ke Bapak.
Eros gak mau kamu teh terlibat.
Akemi sudah terlibat, Er.
Kalau kamu nurut.
Nanti sore kita ketemuan lagi ya di danau.
Nanti sore di danau ya.
Aa teh beneran gak kenal sama preman yang tadi?
Akemi tidak kenal sama preman tadi.
Makasih ya udah ngebuntuti Eros.
Sebenarnya Aa Kemet ngebuntutin ER.
Ingin dapat jawaban.
Kenapa ER nolak surat Aa Kemi?
Nanti di danau.

kok kesitu a
akemi mau balekin motor